Kamu udah pengertian banget sama aku.
Sama ibu. Ibu emang butuh banget.
Makan bubur walaupun udah disiapin sama Kak Ida.
Sih. Tapi makasih ya. Ini udah nih, aku suruh mulai kerja aja ya. Iya.

Sarapan yuk sayang. Biar tante siapin.

Tante Farah. Udah ya, kita nggak usah.
Soal itu. Ada masalah apa lagi antara Dina sama Bimo? Ya udah, kalau emang kamu nggak mau.
Ngomongin soal Bimo, kalau gitu kita sarapan.

Kamar orang, ketok dulu pintunya. Nggak sopan tau nggak? Ma.

Lagi. Aku harus sehat supaya Farah nggak punya kesempatan.
ini udah nih aku suruh mau naik kerja aja ya
Permohonan minta maaf aku ke kamu.

Jadi aku bawa orang buat bantuin kamu ngurusin ibu.
Pengen banget. Dan aku juga bawain makanan buat ibu. Bubur. Ya ampun, makasih banyak ya, Randy.
Kamu udah pengertian banget.
Sama aku sama ibu.
Gue emang butuh banget.
Ibu, aku bawain makanan buat Ibu.
Kamu bawain buat ibu makanan, kamunya udah makan belum?
Kalau aku mah gampang. Yang penting ibu makan.
Nanti kalau misalkan ibu mau, suapin juga nggak apa-apa.
Randy sepertinya anak baik.
Semoga aja dia bisa membahagiakan Meka, menjaga Meka.
Amin ya Allah.
ya udah aku nantikan kamu ke depannya
Makasih ya, Ren.
Makasih ya Ren sekali lagi.
Kalau gitu aku pulang ya.
Tumben datang ke sini, Bu.
Ada apa, Ibu?
Oh, pasti mau ngasih motor ya.
Yang kemarin kan, ya kan?
Saya itu datang ke sini mau minta kertas yang ada di kamu.
Buruan, Kohar, saya minta kertas yang ada di kamu.
Kertas apaan, Far?